Masih dari ibu kota, Wakil Gubernur DKI Jakarta Riza Patria mengatakan tingkat keterisian tempat tidur atau bed
Occupancy rate di rumah sakit menurun pada angka 39%.
Saat ditemui di Balai Kota, Riza Patria menyebut selain menurunnya bor di rumah sakit,
Terjadi penurunan di ruang unit perawatan intensif atau ICU di DKI Jakarta.
Ia juga menyatakan mengapresiasi semua pihak yang mendukung program vaksin di DKI Jakarta.
Yang hari ini total vaksin pertama dan kedua sudah mencapai 11 juta dosis.
Menurut Riza, pemerintah Provinsi DKI akan segera menyelesaikan pelaksanaan vaksinasi di ibu kota.
Angka kesembuhannya meningkat 97,2%.
Angka bor tempat tidur juga menurun di 39%.
ICU menurun di 65% ya.
Sedangkan vaksin sudah mencapai 8.300.000.
Dan dosis kedua sudah mencapai 3.415.964 dosis ya.